Breaking News Kompas TV kembali bersama saya Cindy Permadi.
Saudara, 2 hari jelang Lebaran, pemudik motor yang melintas di jalur Kalimalang, Kota Bekasi, Jawa Barat Minggu malam terpantau ramai.
Arus mudik di jalur Kalimalang atau di Simpang BCP Jalan Kiai Haji Nur Ali, Kota Bekasi terpantau ramai.
Pemudik dengan sepeda motor mendominasi arus lalu lintas dari arah Jakarta menuju Pantura.
Malam hari menjadi waktu favorit bagi pemudik motor untuk melakukan perjalanan menuju kampung halaman.
Sementara kondisi arus lalu lintas di Simpang Pemuda Kota Cirebon, Jawa Barat kembali dipadati.
Sebelumnya, kepadatan arus lalu lintas di titik ini sempat menurun pada Minggu petang.
Namun pada malam hari, kendaraan roda 2 dan roda 4 berplat nomor kendaraan dari luar daerah Cirebon tampak kembali memadati Simpang Pemuda Cirebon.
Diperkirakan Minggu malam jadi puncak arus mudik kendaraan yang melintas di Kota Cirebon.
Kalau
Kendaraan hari ini sampai pukul 12 titik bolong-bolong tadi, menurut hasil perhitungan dari Dinas Perhubungan, termonitor sampai 70.000 kendaraan.
Untuk di perempatan Pemuda kami tadi melakukan teknik 21.
Artinya dari arus yang macet, terutama dari arah Jakarta ke Jawa maupun sebaliknya dari Jawa ke Jakarta, dua kali kita tarik.
Sementara dari jalur yang normal satu kali.
Artinya memprioritaskan pemudik ya Pak?
Ya, kita prioritaskan yang mudik dan dari Jawa.
Dan saudara, pagi ini kita telah terhubung bersama dengan Pak Joni Gusmali, analis transportasi multimoda Masyarakat Transportasi Indonesia melalui sambungan Zoom.
Pak Joni, kalau melihat arus mudik tahun ini sejauh ini nih di 2 hari jelang Lebaran seperti apa? Selamat pagi.
Terima kasih kepada pengatur di jalan.
Kemudian untuk menyeberang dia juga.
Kalau kan kata Pak Joni sebenarnya sejauh ini cukup lancar ya, tapi kalau Pak Joni ngelihatnya ini apakah memang karena persiapan pemerintah yang udah oke?
Atau dari pemudiknya sendiri yang udah lebih berstrategi sebenarnya?
Dari pengalaman tahun-tahun lalu juga dapat dipakai oleh pengatur, apa namanya, regulator pemerintah dan pemudik.
Oke, artinya kalau dibandingkan dengan tahun lalu sebenarnya sejauh ini apakah lebih baik sama aja atau justru nambah ada catatan?
Oh iya, tentu masih ada catatan ya.
Lebih baik sudah lebih baik.
Catatannya itu kalau masyarakat transportasi Indonesia tentu menyarankan tidak ada.
Satu arah itu karena akan mengganggu bis umum yang akan balik menjemput penumpang berikut dari misalnya dari DKI atau Jabodetabek.
Nah, kalau ada one way itu akan menyebabkan bis-bis yang akan balik jemput yang habis ngantar itu akan terhambat.
Jadi memang sebaiknya one way itu sangat dihindari.
Tapi kan Pak Joni, di beberapa titik masih ada laporan macetnya panjang, bisa berjam-jam, terutama yang mau menuju ke arah Pelabuhan Merak.
Sebenarnya kalau Pak Joni ngeliatnya ini murni karena memang ada peningkatan jumlah pemudik, kan prediksinya sampai 56% ya.
Ya, memang pemudik sudah booking atau sudah beli tiket untuk penyeberangan.
Hanya 2 jam untuk dia boleh naik kapal, mereka khawatir kalau terlambat gitu sehingga hangus.
Antisipasi mereka adalah mereka lebih awal.
Dan karena banyak berpikir yang seperti itu akhirnya terjadi penumpukan.
Nah, saran kami ke depan koridor waktunya untuk dia bisa naik kapal bisa diperlebar.
Supaya pemudik lebih merasa lebih fleksibel untuk naik kapal.
Tapi untuk bahwa harus booking duluan itu juga perlu ditambah sosialisasinya.
Karena banyak juga saya dengar itu keluhan mereka sampai di sana tidak bisa naik kapal gitu.
Soal waktu tadi kalau kata Pak Joni sendiri sebenarnya yang paling ideal untuk mudik itu ada waktu-waktu tertentu nggak sih?
Ya, berdasarkan pengalaman kalau untuk menyeberang tentu mereka akan lebih.
Dibanding yang pagi atau siang yang ombaknya lebih tinggi.
Tapi namanya juga lagi musim puncak, tentu kapasitas atau jumlah kapalnya perlu disesuaikan lagi.
Artinya lebih disiapkan lebih banyak lagi.
Karena memang kalau kita di pelayanan itu perlu menyiapkan fasilitas itu sesuai dengan musim puncak.
Kalau untuk yang menggunakan jalur darat misalnya atau juga udara, samakah ada rekomendasi waktunya?
Kalau untuk darat, kalau ini tergantung modanya, Mbak.
Kalau untuk di darat tentu kalau untuk sepeda motor, walaupun sebenarnya masyarakat transportasi Indonesia mendukung pemerintah.
Agar pemudik tidak menggunakan sepeda motor.
Nah, ini tetap mereka akan pilih malam biar nggak terlalu terik ya.
Nah, kalau untuk udara itu tentu sesuai dengan kemampuan teknis lapangan terbang yang didarati.
Apakah bisa sampai malam atau tidak.
Tapi secara umum sebaiknya memang seluruh bandar udara pun dibuka lebih lama dengan catatan tentu kapasitas.
Sumber daya dan prosedur di lapangan sama teknologi yang di sana di bandaranya memungkinkan untuk dibuka lebih lama.
Nah, di samping juga harus mempertimbangkan jumlah pesawat yang ada.
Memang semua kemampuan dari armada perlu disiapkan lebih baik lagi.
Nah, kalau soal infrastruktur, kemudian juga tadi armada, misalnya kan juga banyak disediakan.
Misalnya ada tambahan armada tambahan begitu.
Nah, kalau dari Pak Joni sendiri melihatnya persiapan infrastruktur, kemudian juga tadi armada tambahan untuk tahun ini, di mudik tahun ini sudah cukup baik kah?
Ya, sudah cukup baik karena pemerintah sudah menyiapkan secara total fasilitas semua.
Sangat banyak itu ada angka-angkanya.
Nah, sekian bandara, sekian pelabuhan, ya, hampir semua disiapkan.
Yang lebih perlu ditingkatkan adalah integrasi dari semuanya.
Itu agar pemudik bisa lebih paham mereka akan kapan bisa lebih pas untuk memakainya.
Dan di samping itu juga ada fasilitas yang dibuat free atau gratis.
Nah, untuk ini banyak yang menyiapkan fasilitas atau sarana gratis.
Tapi pembukuannya masih masing-masing.
Sehingga banyak pemudik booking di beberapa tempat dan pada pelaksanaannya bangkunya kosong.
Nah, untuk ini kami menyarankan agar pemerintah regulator dalam hal ini menunjuk satu operator aplikasi itu untuk sebagai integratornya.
Sehingga kalau ada beberapa perusahaan maupun lembaga maupun kementerian.
Menyiapkan mudik gratisnya bisa lebih terpadu.
Oke, artinya ini ya untuk menghindari ada yang daftar mudik gratis di beberapa tempat.
Tapi yang dipilih cuma satu.
Nah, kalau misalnya memang ada yang membuat data integrasi itu siapa, Pak?
Ya tentu Kementerian Perhubungan dibantu oleh Kementerian Komunikasi dan Informasi.
Karena bisa menugaskan misalnya PT Telkom membuat aplikasi.
Atau memang sudah ada aplikasinya untuk menyatukan itu semua.
Jadi seperti Mbak bisa pesan hotel di mana mana lah ya.
Terus di samping itu kalau memang itu belum ada.
Untuk yang booking bisa juga memberikan dana jaminan gitu.
Kalau dia sudah pakai nanti bisa di reimburse atau diuangkan kembali.
Hangus. Nah, itu bisa juga untuk menghindari pemudik pembukuan di beberapa tempat.
Pak Joni, kan tadi kita bicara soal evaluasi dari persiapan pemerintah lah.
Nah, kalau untuk persiapan nih dari pemudiknya sendiri.
Kalau Pak Joni ngelihatnya apa yang harus disiapkan oleh pemudik?
Baik itu yang akan menggunakan kendaraan pribadi maupun juga transportasi umum.
Kalau untuk kendaraan pribadi mungkin saya.
Dulu lebih ke ini ya.
Walaupun himbauan dari masyarakat transportasi Indonesia sama dengan pemerintah memperkuat.
Lebih baik memakai kendaraan umum. Akan.
Apalagi kalau jauhnya atau lama perjalanan lebih dari 4 jam.
Itu akan lebih baik pakai kereta api.
Kalau antar pulau dan yang lain lain ya tentu lebih baik pakai pesawat.
Tentu seperti biasa mempersiapkan mental, spiritual, dan fisik baik dari pemudiknya sendiri, pengemudi maupun dari kendaraan.
Jadi memang semua harus fit. Kalau istilahnya semua sudah ready to travel.
Jadi kalau kendaraannya sudah lulus pemeriksaan dari bengkel, kalau pemudiknya sendiri sudah periksa kesehatan ya kan.
Kemudian kalau pengemudinya tentu sertifikatnya harus siap.
Jadi dia sudah diizinkan untuk mengemudi.
Nah, kalau untuk pemudik yang memakai sepeda motor tentu harus menyesuaikan dengan situasi keadaan cuaca yang sebisa ekstrim ya.
Hujan lebat, angin, dan lain lain.
Jadi semua perlengkapan di badan dan itu harus disiapkan semua.
Termasuk untuk persiapan makanan dan rencana perjalanan di mana harus istirahat.
Dan termasuk juga antisipasi di mana kalau terjadi kemacetan maupun ada tiba-tiba ada satu arah dan lain-lain.
Kontraflow semua perlu disiapkan.
Dan semuanya informasi ada di aplikasi yang banyak sekali beredar sekarang di masyarakat.
Dan hampir semua memakai handphone.
Nah, Pak Joni, tapi kan juga oke, misalnya kita memang akan mengutamakan menggunakan transportasi umum.
Tapi kan harga tiket di jelang Lebaran biasanya tinggi banget nih.
Nah, kalau dari Pak Joni ngeliatnya gimana?
Harga tiket kalau untuk ekonomi pasti ada tarif batas atas.
Lebih mahal daripada rata-rata musim di tidak puncak itu biasa.
Sebenarnya bisa disarankan juga pemudik untuk silaturahim sebaliknya.
Misalnya beberapa penerbangan memberikan diskon sampai 75% untuk orang ke Jakarta misalnya dari beberapa daerah ya.
Nah, itu bisa kita sarankan juga kepada pemudik ke depan.
Oh, nanti silaturahimnya ya dibalik.
Jangan ke daerah saja, tapi dibalance gitu ke Jakarta juga.
Diskonnya lebih banyak lagi dari operator ataupun dari pemerintah yang menyiapkan dananya kan. Ya.
Oke, nah Pak Joni, kalau untuk yang menggunakan kendaraan roda 2 kan ini juga masih banyak.
Kan salah satunya biasanya ada yang bawa keluarga, jadi melebihi, harusnya kan berdua orang.
Ada yang bawa anaknya lagi, kemudian juga bawa barang bawaannya banyak sekali.
Ya, ini sebenarnya melanggar, sangat melanggar peraturan, dan ini ya karena banyak melaksanakan apa namanya melakukan hal demikian.
Sulit juga petugas untuk bertindak tegas ya.
Salah satunya yaitu tadi, mereka tetap bisa pakai sepeda motor, disiapkan truk atau alat untuk membawa sepeda motornya.
Mereka bisa naik kendaraan umum, kereta maupun bis yang disiapkan oleh.
Pemerintah. Nanti di sampai tujuan ya mereka diberikan fasilitas untuk diantarkan sepeda motornya ke alamat.
Nah, itu bisa bekerja sama dengan perusahaan perusahaan logistik yang ada.
Itu ya bisa mudah mudahan bisa lebih dikendalikan.
Ya memang kita ke depannya masyarakat transportasi Indonesia menyarankan pemerintah untuk melarang pemudik sepeda motor roda dua.
Anak-anak keluarganya memakai sepeda motor.
Kalaupun pakai sepeda motor udah sendiri aja gitu.
Nah, anak-anak sama istrinya naik kendaraan yang disiapkan gratis atau naik kendaraan umum. Umum ya?
Pak Joni, tapi kalau misalnya kan ada yang memang menggunakan motor karena misalnya jaraknya dekat, terlalu dekat nih kalau misalnya harus naik bis dan lain-lain.
Kalau misalnya memang harus menggunakan motor, sebenarnya akan lebih aman kalau berkelompok, misalnya nyari teman-teman yang searah, atau sendiri juga sebenarnya cukup. Ya.
Hal jarak panjang kalau memang sangat terpaksa memang lebih baik berkelompok dan minta tolong petugas untuk mengawalnya.
Itu mirip rombongan sepeda ini aja kan, tur sepeda balap ya.
Kita anggap seperti itu perlu ada yang mengawal.
Jadi satu kelompok jadi enak.
Petugas pun bisa lebih mudah mengendalikannya.
Dan menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Karena adanya kendaraan kendaraan yang lebih besar.
Nah, yang suka bawa barang banyak kan bukan cuma motor ya, tapi juga mobil kadang-kadang naruh barang bawaannya di atas kap mobil.
Ada batasannya untuk di atas kap mobil dan ada standarnya.
Itu apalagi untuk masuk ke tol kan ada ininya, portalnya.
Mereka harus memperhatikan itu.
Dan kalau kendaraan yang tidak didesain.
Ada raknya di atas itu tidak disarankan membawa barang di atas.
Lebih baik dititip ke perusahaan logistik.
Sekarang banyak sekali perusahaan logistik bisa ini membawakan door to door atau dari rumah ke rumah barang-barang seperti itu.
Pak Joni, kan juga ini fenomena atau tradisi tahunan.
Jadi biasanya mau membawa keluarga ke kampung halaman nih.
Tapi kan ada juga fenomena ketika membawa anak.
Yang misalnya masih sangat kecil untuk perjalanan jarak jauh.
Apa juga yang harus diperhatikan oleh pemudik ketika mau membawa anak, terutama bayi?
Ya ini seperti tadi lebih sangat tidak disarankan.
Jadi untuk membawa bayi jarak jauh naik sepeda motor.
Tetapi kalau gimana, Mbak?
Kalau misalnya menggunakan mobil, Pak?
Kalau menggunakan mobil memang untuk membawa bayi kan memang ada standarnya untuk keselamatan.
Tempat duduk bayi sendiri yang khusus yang diikat ke kursi dan ada pengamannya.
Karena kalau terjadi hal yang tidak diinginkan, insya Allah masih lebih aman lah.
Karena banyak kejadian anak-anak atau bayi terlempar ketika terjadi rem mendadak atau malah ada tabrakan ya.
Kadang-kadang di tol tabrakan runtut dan lain-lain.
Jadi sangat berisiko untuk membawa bayi di kendaraan mana pun.
Kita sama-sama lihat di layar kaca ini yang ditampilkan di layar Kompas TV.
Ini adalah situasi di terminal bis di Purbaya Sidoarjo di Jawa Timur.
Nah Pak, nampak ada banyak para calon penumpang yang terlantar di Terminal Purabaya ini.
Karena banyak bus yang mengalami keterlambatan untuk tiba di terminal.
Apa yang harus diperbaiki kalau Pak Joni melihat hal ini?
Jadi untuk bis yang terlambat.
Bisa jadi di jalannya kena arus satu arah atau memang jalur keluar masuk dari tolnya yang terhambat.
Kemudian memang terjadi kerusakan di Bukit.
Tapi kalau banyak yang nggak bisa, umumnya terhambat di jalan.
Nah, untuk itu ke depannya memang perlu diperbanyak.
Ini mobil cadangannya.
Karena hal hal yang seperti itu, hambatan di jalan maupun karena cuaca ya.
Karena itu nggak bisa kita hindari.
Memang salah satunya yaitu ada mobil cadangan untuk hal demikian.
Nah, jadi tidak semua bis itu dikeluarkan terus tiba-tiba nggak ada yang bisa berangkat lagi.
Tapi minimal regulator maupun operator bisa bekerja sama.
Untuk mendahulukan mobil umum.
Nah, kalau bis demikian.
Kalau kereta api kan agak lebih enak dia di jalannya sendiri ya.
Jadi dia bisa lebih enak di merencanakan.
Tapi kalau untuk bis karena banyak faktor di jalan yang perlu diperhatikan, ya memang perlu ada banyak mobil cadangan bis.
Pak Joni, tapi ngelihatnya apakah perlu juga ada infrastruktur tambahan gitu?
Misalnya untuk para pemudik.
Misalnya ditambah jumlah kursi atau ruangan-ruangan tunggu.
Sehari-hari cukup kok ini karena setahun sekali aja.
Kembali ke ini, Mbak.
Walaupun setahun sekali, tapi sekalinya itu bisa berkali-kali.
Karena ada libur panjang banyak sekali yang didesain oleh pemerintah.
Kalau untuk hari raya memang atau Lebaran hanya sekali atau dua.
Nah, tapi ada Nataru ya, Natal dan Tahun Baru.
Jadi memang hampir tiap triwulan ada.
Kalau infrastruktur memang perlu ditambah.
Disesuaikan dengan musim puncak.
Jadi teman-teman bisa menyesuaikan jumlah fasilitas itu sesuai musim puncak.
Dan itu perlu disesuaikan juga.
Memang ada sedikit apa namanya?
Kalau di transportasi ini, Mbak.
Makin diperbanyak fasilitas, makin senang juga.
Penumpang maupun angkutan barang itu akan lebih banyak meningkat.
Karena dia akan saling berinteraksi.
Apalagi kita menghimbau mereka untuk naik kendaraan umum.
Jadi kita memang harus tingkatkan sarana dan prasarana itu.
Nah, dengan meningkatkan kendaraan umum.
Mudah-mudahan kendaraan pribadinya bisa berkurang.
Walaupun tentu sebagian saja berkurang.
Tapi minimal lebih seimbang lah di jalan.
Termasuk himbauan untuk berkumpulnya tidak satu titik.
Jadi tidak ke daerah saja atau ke pusat.
Tapi ya diatur supaya bisa.
Sekali-sekali orang daerah dibawa ke Jakarta dibikinkan paketnya.
Di samping silaturahim hari raya, Lebaran.
Dibawa ke daerah daerah tujuan wisata di pusat.
Pak Joni, terima kasih banyak sudah berbagi untuk Breaking News Kompas TV.
Analis Transportasi Multimoda Masyarakat Transportasi Indonesia.
Selamat puasa juga Mbak Siti Permadi.